Jaga Said dengan baik ya.
Anak kita sudah mulai besar.
Dia makin lucu.
Maju dan tambah pintar ya, Pak.
Siang dan malam kita doakan anak kita.
Supaya nanti menjadi anak yang soleh.
Semoga Allah mengabulkan permintaan kita.
Amin ya Allah Rabbal Alamin.
Sebentar lagi akan melahirkan.
Anak kedua kita.
Kamu harus jaga kesehatan ya.
Dan benar kata Bapak tadi.
Biarlah anak kita bermain.
Karena alam adalah sahabat terbaik manusia.
Kamu jangan merasa tenang, Sahur.
Urusan kita belum selesai.
Benci dan dendam ini.
Tidak akan pernah berakhir.
Cepat, Thomas.
Paman, itu kelinci.
Iya bener toh, Sami.
Tangkap kelincinya Mas Said.
Mas Said kan hebat toh.
Nangkep kelincinya jangan dipanah dong.
Mendingan ditangkap pakai tangan kosong.
Kan Mas Said sakti.
Said kan nggak boleh bunuh binatang.
Ya udah, Paman tunggu di sini.
Biar saya tangkap kelinci yang banyak.
Yaudah, tunggu di sini ya.
Cepet ya Mas Said ya. Iya.
Banget ya, Mas Said.
Berarti nanti kita bisa.
Mending kita istirahat di sini aja lah, Sam.
Daripada ngikutin Mas Sahid itu loh.
Ya udah deh.
Nanti juga paling Mas Said ke sini.
Udah mau patah itu. Aduh.
Yang nyolek di sini.
Yang nyolek di sini.
Apaan sih ganggu orang tidur aja?
Lah mana saya tahu.
Saya kan lagi tidur.
Makanya jangan tidur.
Kayak aku tidur tapi lamaan kamu tidurnya.
Nanti kita diomelin, dimarahi sama Gusti Adipati.
Jangan ganggu dia.
Aku tahu siapa kamu, Sancaloka.
Kenapa kamu ingin sakiti anak yang tidak berdosa ini?
Aku sudah ingatkan kamu.
Jangan pernah sakiti orang-orang yang tidak berdaya.
Aku akan melindungi anak ini.
Kamu tidak akan pernah bisa menyakitinya.
Kenapa kamu harus membenci kami?
Islam adalah agama yang penuh dengan kasih sayang.
Kami hanya mengajarkan kebaikan.
Kami tidak pernah memerangi siapa pun.
Jangan perangi niat kami untuk bersiar.
Allahu Akbar.
La haula.
Paman hebat sekali.
Kamu ndak apa-apa, Nak.
Ya, tentu saja kamu kuat.
Kita berdua sama-sama dendam.
Itu.
Aku ingin menjadi murid.
Ajari aku bertarung.
Agar aku bisa berubah.
Menjadi wanita yang sakti.
Tuanku Sancaloka.
Untuk menjadi muridnya.
seorang para gaib